Yang penting kita menjaga kekebalan tubuhnya yang tadi.
Anak harus mendapatkan asupan gizi seimbang, olahraga, dan memberi kesempatan anak untuk bermain.
Yang disiapkan oleh pelaku.